Sejumlah orang tua murid mengantarkan anaknya di hari pertama masuk sekolah.
Dan para orang tua murid ini mengaku memanfaatkan momen mengantar anak pada hari pertama masuk sekolah.
Untuk menjaga kedekatan antara orang tua dan anak.
Hari pertama masuk sekolah setelah libur panjang.
Dimanfaatkan sejumlah orang tua murid untuk mengantar anaknya ke sekolah.
Bagi mereka, mengantar anak ke sekolah di hari pertama setelah libur panjang.
Merupakan rutinitas yang dilakukan setiap awal tahun pelajaran.
Bahkan ada orang tua yang menunggu anak mereka di depan kelas.
Seperti yang terjadi di SD Rawa Barat 05 Jakarta Selatan.
Sekolah ini memang memperbolehkan orang tua murid masuk ke lingkungan sekolah.
Hingga 3 hari pertama dimulainya proses belajar mengajar.
Sebenarnya ini kan momen spesial ya, pertama kali anak saya masuk sekolah.
Jadi kita sebenarnya komitmen saya dengan istri memang ketika setiap anak masuk sekolah pertama.
Kita juga harus dampingin gitu.
Jadi biar ada.
Kedekatan antara kita dengan anak dan juga itu proses adaptasi dia.
Tidak langsung ditinggal begitu saja, tapi bapak ibunya tetap bisa mendampingi.
Spesial banget ya, ketemu teman baru, anak saya juga jadi sosialisasi sama teman-teman barunya.
Seneng, seneng banget dari pagi udah heboh.